Gimana kalau kamu makan di rumah aku aja?
Nanti nyampe situ aku akan sediain kamu makanan yang banyak.
Enak banget. Mau?
Nggak usah bayar, tenang aja.
Kamu ngapain di sini sendirian?
Bego banget sih.
Lagi makan ya.
Gimana makanannya enak?
Bego banget lagi sih.
Emang gak lihat aku makannya cuma pakai nasi.
Ditanya lagi enak apa enggak.
Buat aku tuh nggak penting rasanya.
Yang penting jumlahnya.
Aku udah ngabisin 3 kaleng kerupuk sendiri loh.
Gimana kalau kamu makan di rumah aku aja?
Nanti nyampe situ aku akan sediain kamu makanan yang banyak.
Enak banget. Mau?
Gak usah bayar, tenang aja.
Mau.
Ya udah, yuk.
Ya udah.
ini juga enak
udah udah enak
Ternyata gampang banget ya buat ngedapetin mini.
Cuma kasih aja makanan yang banyak.
Tahu, minuman itu kan udah gue kasih obat tidur.
Enak banget ya.
Oh iya, kamu udah tadi makan, kamu lihat nggak ada minumannya kan?
Spesial buat kamu.
Wah, Theo kamu baik banget. Makasih ya.
Diminum, dihabisin. Kan haus kamu habis makan banyak, ya kan?
Iya, terus minum. Iya.
Iya, sini bantuin.
Iya, terus nih makanan itu kan masih banyak tuh.
Kamu punya lagi nggak?
Mau jus lagi?
Oh, bisa, boleh, boleh, boleh.
Dan itu makan, makan, makan, makan.
Dengan kayak gitu.
Dia itu bisa jadi milik gue.
Dan dia bisa bawa gue ke dunia sihir.
Tuh kan, aduh Mini, aduh.
Oh, berarti bener.
Boneka mini si penyihir.
Bukan boneka mini si penyihir.
Sekarang saatnya lu harus bawa gue ke dunia sihir.
Ke dunia di mana lo tinggal, oke?
Berarti bukan itu.
Kok nggak ada yang berubah ya, Mas?
Lu mirip monster tau gak sih, bukan mini.
Ya walaupun Theo bego juga.
Tetap aja dia tahu ini bukan Mini.
Lo sih jelek banget.
Mau nggak mau ya mesti tunggu Mini.
Biar dia jadi modelnya.
Jam makan malam dia nih.
Kan dia rakus, masa bisa ngelewatin jam segini?
Masa dia makan kerupuk aja kenyang?
Apa jangan-jangan dia.
Hei, bangun dong.
Udah pagi ya, Juragan.
Kamu salah. Saya bukan juragan kamu.
Saya Pri Cinta.
Saya peri yang tinggal di dalam cincin permata milik Mila.
Oh, jadi kamu cincin yang dihilangin sama Mila itu?
Sebenarnya sih saya bukan hilang.
Tapi saya melarikan diri.
Abis si Mila itu orangnya rese.
Dan mereka meminta saya untuk mengabulkan semua cinta-cinta mereka.
Padahal kan sihir yang berhubungan dengan perasaan manusia nggak boleh dipakai sembarangan.
Makanya saya sebel. Terus saya melarikan diri deh.
Eh, tapi saya dipungut sama si Theo.
Terus dikurung di kamar ini.
Saya sangat tersiksa.
Udah, kamu jangan sedih.
Dengan kekuatan aku bakal kebawa kamu pergi dari tempat ini.
Tapi kan pintunya terkunci.
Itu sih gampang.
Aku kan bisa sihir pindah tempat.
Yaudah, sekarang kamu siap-siap ya.
Aku bakal bawa kamu ke tempat juragan aku.
Aduh, aku lupa.
Aku kan masih kecil.
Jadi aku gak bisa sihir.
Aku harus berubah dulu jadi gede supaya aku bisa nyihir.
Hah?
Terus gimana caranya supaya sihir kamu kepake?
Ya, aku harus dicium atau aku nyium juraganku dulu.
Susah dong.
Aduh, jangan-jangan kita kekurung di sini selamanya lagi.
Aduh, Mini gak mau.
Aduh, juragan tolongin Mini.
Pasti itu kamar Theo.
Pasti Mini disekap di situ.